Ini sebenarnya masih ada hubungannya.
Dengan pertanyaan rekan saya.
Tetapi saya alurnya mengikuti.
Alur pertanyaan dari pengacara saudara sebelumnya.
Tadi pengacara Anda.
Di awal sekali memeriksa Anda.
Niat untuk ketemuan lebih kepada Hani.
Bagaimana pendapat saudara?
Ya itu kalau memang terjadi demikian.
Ya memang terjadi seperti demikian. Enggak.
Menurut pendapat Anda.
WhatsApp group yang kalian buat itu.
Memang Hani yang lebih ingin pertama kali.
Mengajukan untuk ketemuan?
Kalau dibacakan seperti yang tadi dibacakan itu sepertinya iya.
Oke, saya bacakan ya.
Jadi salah satu alur yang dibacakan.
Oleh pengacara Anda adalah.
Pernyataan dari Hani.
Ini sudah terbentuk.
Dibuat oleh Mirna?
Tadi Anda menyebutkan bahwa yang membuat adalah Mirna.
Tetapi saya mau tanyakan.
Ketika dibuat oleh Mirna, siapa yang mengusulkan?
Saya tidak ingat. Tidak ingat.
Boleh saya bacakan?
Tapi sebelumnya saya akan bacakan dulu.
Apa yang dibacakan oleh pengacara Anda?
Tadi dibacakan oleh pengacara Anda adalah.
Website salah, WhatsApp yang disampaikan oleh Hani.
Gue udah di Pontianak nih guys, ketemu.
Ketemu abis gua balik boleh.
Mau banget ketemu kalian.
Kemudian ada kata-kata saudara Jessica mengatakan.
Diartikan oleh pengacara Anda.
Cannot, tidak bisa.
Tetapi Anda tidak mengkonfirmasi apakah Anda.
Tidak bisa atau istilah cannot itu lucu.
Kayaknya percakapan sebelumnya.
Ada, Vera mengatakan cannot.
Benar. Saya nggak ngerti cannot itu maksudnya apa.
Soalnya tulisannya pakai K kayaknya. Iya, benar.
Saya menanyakan haha cannot.
Maksudnya apa sih itu?
Dengan kata lain bukan Anda menolak.
Pertanyaan dari Jessica.
Oke Ham, lu kapan balik?
Kemudian dijawab oleh.
Ini yang dibacakan oleh pengacara Anda.
Gue balik 3 Januari.
After gue balik bisa banget ketemuan yuk.
Kemudian dijawab oleh Hani lagi.
Yuk yuk Jess Mirna Tela.
Kemudian Pela ini diartikan oleh pengacara Anda adalah.
Salah ketik yaitu please.
Anda tidak memberikan komentar, apakah itu betul?
Saya bacakan mulai dari Anda bertanya.
Oke Han, lu kapan balik?
Dijawab oleh Hani.
Gua balik 3 Januari.
Dijawab oleh Hani lagi.
After gue balik bisa banget ketemuan yuk.
Hani menjawab lagi.
Hani mengatakan lagi, yuk, yuk, Jess Mirnatela.
Tapi pengacara Anda mengatakan.
Pela di situ adalah please.
Seperti kayak lebih apa ya, lebih intens gitu.
Apakah itu benar?
Bukan, yang mengatakan Hani.
Bukan, bukan please, Pela.
Pengetikannya Pela tetapi dikorek oleh.
Pengacara Anda adalah dikoreksi maksudnya adalah Pak?
Iya, kalau itu saya tidak tahu.
Oke, saya akan jelaskan dengan membacakannya ya.
Itu nanti untuk yang terakhir.
Tetapi saya akan mulai dari Anda yang mengatakan tidak tahu siapa yang pertama kali mengusulkan.
Ini berdasarkan dari WhatsApp antara Anda dengan saudari Mirna.
Ini bukan belum terbentuk dari grup.
Anda bertemu sebelumnya dengan Mirna sebelum kejadian ada tanggal 8 Desember ya?
Kemudian tanggal 9 kalian mulai mengobrol di WhatsApp. Iya.
Sepertinya seperti itu.
Saya akan bacakan di yang tanggal 9.
Ini yang memulai pembicaraan adalah Anda.
Tapi dari ceritanya ini saya bisa menangkap bahwa sebelumnya Anda bertemu.
Anda katakan begitu.
Terus kamu informasikan lagi, breaking news.
Ini sepertinya Anda punya masalah perut.
Kata si Mirna.
Nah, kemudian kamu katakan it
Kasian banget, itu pembicaraan kalian.
Nah, yang saya tertarik adalah berikutnya kamu mau ngomong begini.
Terdakwa bicara begini.
Btw, today kalau jadi kita bareng Hani ya.
Itu omongan dari WhatsApp dari saudara.
Apakah itu benar?
Kemudian ada lagi pernyataan.
Tidak beberapa detik kemudian Anda mengatakan.
Gue excited mau ketemu Hani juga.
Jadi kamu masih terdakwa mengatakan sangat tertarik tapi lihat efek obatnya.
Nah, itu di tanggal 9 bulan 12.
Tidak ada lagi pembahasan tentang ketemuan.
Karena lebih ke pembahasan tentang masalah perut Anda.
Minum norit dan segala macam.
kemudian di tanggal lima belas
15, di tanggal 15.
Anda mulai mengajak pembicaraan lagi.
Anda yang memulai di pagi hari.
Tanggal 15 bulan 12 2015 pukul 6 lebih 58 lewat 20 detik.
Kemudian Anda lanjutkan, apa kabar?
Bikinin grup chat sama Honey and Me dong.
Nah, bisa Anda jelaskan?
Bisa ya pada saat itu saya berpikir saya mau ketemu Hani juga.
Jadi Anda meminta untuk dibuatkan grup?
Setelah diingatkan itu ya iya.
Benar, berarti Mirna membuat grup.
Ada yang mau.
Kemudian Anda bilang, ayo kita janjian, berarti Anda ingin juga ketemu sama yang Hani.
Berarti dengan perkataan lain bukan Hani yang pertama kali mencetuskan untuk bertemu.

Kita masuk ke di Bilibulu College.
Pada tanggal 15 itu juga dimulai pembicaraan bahwa.
Mirna mengatakan, "Eh, I add Vera ya."
Berarti Vera masuk. Tadinya kan Anda cuma minta si Honey and me.
Tapi dia meminta izin kepada Anda, "Eh, I add Vera ya."
Kemudian di bawahnya Vera join.
Kemudian disapa oleh Mirna, hello, dan semuanya menjawab hello, hello, hello.
Oh my God, kalian berbicara saling menyapa sampai akhirnya.
Anda mengatakan, kalian kapan sempat?
Masih Anda juga. Oke.
Kemudian ada kata-kata dari ini masa Vera waktu itu lagi honeymoon ya.
Vera.
Apa hubungannya dengan perkara ini?
Saya akan mengkonfirm.
Yang Mulia, saya akan mengkonfirmasi kata please.
Yang seperti bernada intens untuk mengajak itu bukan please.
Tetapi adalah bahasa.
Bahasa manja dari Hani untuk mengatakan Vera.
Karena ini berulang-ulang kali dikatakan oleh Hani.
Yuk, Mir, Jess, Pela, itu Vera, bukan please, bukan mengajak.
Tetapi mengatakan keempatnya tidak mengajak dengan intens.
Ya udah, tanyakan aja.
Maksudnya Pela itu apa?
Di sini ada Vera bertanya gini.
Ke mana Han? Kemudian dijawab oleh Hani, temenin Andi pulang kampung Pela.
Nah, itu Pela pertama. Kemudian sampai akhirnya ada kata-kata yang dimaknai oleh pengacara terdakwa tadi, yuk yuk Jess Mirna Pela.
Dikatakan tadi please, tetapi terdakwa tidak menjawab itu artinya.
Tanyakan kepada saudara terdakwa.
Dalam kelompok atau dalam grup itu istilah pela itu artinya apa?
Silakan terdakwa jawab.
Iya, saya tidak tahu sebenarnya pela itu apa. Tidak tahu ya.
Izin.
Majelis Hakim yang mulia.
Tadi tujuan saya menceritakan ini.
Untuk mengingatkan Jessica dengan WhatsAppnya.
Sehingga dia lebih memahami pela yang tadi.
Tidak mungkin saya menjelaskan tanpa saya bacakan urutannya.
Terima kasih sudah diberikan kesempatan.
Silakan gantian dari penasihat.
Satu lagi penting sekali.
Saudara terdakwa ya.
Pada saat saudara di meja 54 itu.
Apakah saudara memegang benda lain?
Selain daripada koktail, gelas koktail.
atau dan benda lainnya
Atau dan juga menu.
Pada saat saya menunggu.
Nah, coba tampilkan di kamera.
Di menit di jam 16.33.11 ya.
Yang belakang dulu.
Nah, bisa saudara jelaskan?
Nah ini, tangan saudara ini lagi ngapain nih?
Nah, dari sebelah kanan.
Saudara menggerakkan tangan kiri itu ya?
Ke atas itu.
Dia lagi apa?
Kalau itu saya tidak merasa berbuat seperti itu.
Tidak merasa berbuat seperti itu.
Saya tunjukkan lagi kamera yang.
Di waktu yang sama tadi berapa?
Agak bisa agak dilebarin gitu.
Saudara lihat itu?
Nah, ini ada benda.
Nah, ini saudara ini lagi memindahkan apa?
Saya tidak memindahkan apa apa, saya tidak ingat memindahkan apa.
Saudara melihat gak gerakan itu?
Dari tangan kanan saudara ke sana.
Tangan kiri saudara.
Saudara tarik, sah.
Tangan kanan ke tangan kanan sana.
Tangan kiri ketarik.
Padahal saudara sudah pakai kacamata.
Iya, tapi tetap aja.
Masih nggak bisa ngelihat.
Sangka saya dengan pakai kacamata lebih jelas lagi melihat CCTV.
Jadi tidak tahu.
Maafkan saya membuat Anda lupa juga.
Penasihat hukum, silakan.
Baik, terima kasih yang mulia.
Mumpung videonya hidup.
Tolong dulu ditayangkan dulu.
Gambar yang apa ya?
Waktu menuang kopi.
terus terang saya mau mencoba
Minta kepada penuntut umum.
Mestinya dari kamera sini kan bisa melihat langsung dengan terang benderang ke meja ini.
Kenapa hanya dari sini aja yang diambil?
Dari sini kan ada kamera ke sini.
Kalau itu dibuka, pasti ketahuan di sana itu apa betul apa yang terjadi di sini.
Ya, di layar sini kan ada kamera.
Mestinya kan kelihatan meja ini.
Kamera nomor berapa, Pak?
Ya, saya nggak tahu ke nomor berapa.
Tapi saya ingat saya di sini ada kamera ke sini.
Sebentar, Pak penasihat hukum itu tahu di situ ada kamera dari kapan?
Saya pernah ke sana.
Kapan ke sananya? Kan setelah itu ada penambahan kamera, setelah berapa kejadian ini ada penambahan kamera.
Jadi harus dikonfirmasi dulu kamera.
Ada kamera.
Kapan itu saya tidak tahu.
Nah, pertanyaan saya adalah kenapa tidak bisa terlihat di situ?
Makanya kami tegaskan setelah kejadian ada penambahan kamera di Oliver, sudah dikatakan oleh saksi.
Kapan penambahannya? Sudah ada dikatakan.
Saksi Devi. Kapan penambahannya?
Coba. Atau gini aja.
Apakah ada rekaman CCTV?
Yang dimaksud oleh.
Penasihat hukum. Sepanjang pengetahuan kami.
Tidak ada yang mulia. Tidak ada.
Jadi tidak mungkin bisa dilihat.
Justru itu yang mulia, sebenarnya kalau itu.
Kan bisa terlihat semua yang terjadi.
Jadi terus terang saya bertanya-tanya.
Kenapa itu hilang?
Sudah dijawab sama.
Jaksa penuntut umum bahwa.
Tidak ada kamera yang mengarah.
Ke situ selain dari kamera.
Tadi yang ditunjukkan.
Dalam rekaman CCTV yang.
Dijadikan barang bukti.
Kalau begitu apakah bisa penuntut
Menurut Pak Hartanto.
Kemarin itu kan.
Kenapa bisa tidak terlihat di sini?
Bisa dijelaskan nggak?
Bagaimana itu bisa terjadinya?
Harusnya bertanya dengan Sartanto.
Pada saat itu, bukan kepada kami.
Dia ada di situ.
Ini kamera ini kan dari Anda, bukan dari saya.
Jadi saya tanya.
Karena dia bilang dia ada bertelepon.
Di situ, sementara dia terlihat.
Juga beberapa orang di situ.
Kenapa yang bergambar
Dia bertelepon itu tidak terlihat.
Ini kan kamera Anda.
Makanya mungkin harus tanyakan kepada Hartanto.
Didorong di belakang dia lewat kursi roda.
Ternyata lewat bar kan?
Itu juga Hartanto berbeda.
Keterangannya dengan apa yang disampaikan di persidangan.
Nah, mungkin Anda lebih baik tanya ke Hartanto.
Saya kan sudah tanya kepada dia.
Justru karena saya tanya.
Dia bilang bertelepon.
Ya kan? Terus.
Di CCTV tidak terlihat.
Yang saya minta kepada Anda.
Karena ini CCTV Anda yang punya.
Kenapa tidak terlihat gambar itu?
Karena memang tidak.
Ada kejadian itu?
Dia mengatakan ada di atas sumpah. Sudah.
Sekarang kita tanyakan aja kepada.
Karena Artanto mendengar.
Saudara bertelpon dan.
Ternyata dalam gambar CCTV.
Tidak ada, hanya saudara.
Lewat saja di situ.
Apakah pada saat
Saudara bertelpon langsung.
Mengangkat telepon atau pakai yang model?
Mic dan pasang di sini.
Enggak, saya pakai telepon.
Telepon biasa, begini ya? Iya. Karena ada yang.
Seolah tidak telepon tapi dia bicara.
Gerakan tangan tidak mengangkat telepon.
Bagaimana? Tidak, saya menelpon.
Oh, menelpon, ya sudah.
Keterangan saudara bersesuaian.
Dengan keterangannya si.
Artanto begitu? Iya, yang mulia. Sudah.
Terima kasih yang mulia.
Pertanyaan kedua lagi.
Hanya satu aja, hanya mengklarifikasi.
Aja ini tadi. Waktu.
Yang mulia majelis.
Menanyakan kepada jaksa.
Jaksa mengatakan bahwa.
Ini maksudnya gimana ini?
Apakah memang kemarin itu hasil dari
Gabungan-gabungan kemarin itu yang.
Ditampilkan di sini.
Tidak sesuai lagi dengan.
Ada, bisa dijawab? Bisa, majelis.
Jadi itu seperti analisa.
Juga. Jadi sebuah.
Barang bukti dianalisa. Dianalisa.
Yang dimiliki oleh ahli.
Dan software yang dimiliki oleh ahli.
Menjadi seperti itu.
Jadi dengan cara menggabung-gabung ya?
Tapi kalau saudara itu menyatakan subjektif.
Menurut saudara? Bukan, saya nanya.
Saya nggak subjektif nanya apa.
Maksudnya digabung-gabung itu kan?
Penjelasan menggabung-gabung itu.
Itu istilah saudara.
Wah, ditanya majelis.
Maksudnya di sini adalah itu bagian.
Dari analisa ahli.
Supaya menjadi terang.
Kita klarifikasi dulu baik-baik.
Yang mulia bertanya tadi.
Penuntut umum sini mengatakan.
Itu hasil gabungan.
Jadi saya bertanya.
Gabungan ini bagaimana?
Supaya jangan saya salah tafsir.
Anda menanyakan kepada kami.
Kami bukan ahlinya.
Kenapa saudara enggak menanyakan?
Saudara yang bilang dia gabung-gabung.
Itu kemampuan ahli dalam analisa.
Kami nanti juga akan klarifikasi terhadap keahlian.
Ahli saudara miliki.
Ya sudah lah, saya kira yang mulia sudah.
Cukup. Yang mulia sudah menangkap itu.
Apa yang diucapkan oleh.
Jaksa penuntut sudah terekam.
Apa yang dipertanyakan terekam.
Nanti kami yang menyimpulkan.
Terima kasih yang mulia.
Saya ada pertanyaan terakhir aja.
Mengenai celana ini ya.
Saya ini ada keterangan daripada.
Sri Nurhayati ini walaupun tidak didengar.
Di sini ditanyakan kepada.
Pembantu itu, saudara jelaskan apa.
Sebabnya saudari baru membuang?
Pada tanggal 10 Januari 2016.
Dia sebenarnya buang.
Tanggal 10 Januari. Sehari.
Setelah polisi datang ke rumah.
Nah, kemudian jawabannya.
Di mana sebelumnya pada tanggal 9.
Ada beberapa orang laki-laki yang mengaku.
Dari petugas kepolisian ingin bertemu Jessica.
Ketika saya sudah memberitahukan.
Kepada Jessica Kumala Wongso.
Kalau celana tersebut sobek.
Agar celana tersebut dibuang saja.
Celana tersebut saya taruh.
Di ember dalam.
Kemudian karena sudah beberapa.
Hari celana tersebut.
Dalam keadaan basah.
Dan menimbulkan bau.
Yang tidak enak.
Seperti bau ikan asin.
Maka saya baru membuangnya pada.
Hari Sabtu tanggal 10 Januari di tempat.
Sampah samping rumah.
Jadi yang saya ingin tanya.
Saudara itu tahu di bau.
Di sini dikatakan karena sudah 3 hari.
Disimpan di dalam di ember.
Saya bau. Nah, pertanyaan saya.
Apakah ini ada.
Ini yang benar seperti ini.
Apa memang karena ada.
Cyanida di celana Anda atau apa yang
Cyanida tidak ada. Kalau yang.
Soal bau itu saya tidak melihat, Pak.
Jadi ke besok besok hari.
Keesokan hari setelah kejadian.
Terus saya bilang saya ya udah buang aja.
Setelah itu tindakan dia seperti apa saya tidak lihat.
Ya, di sini setelah 3 hari kemudian.
Saya tidak urusan lagi.
Ya, begitu ya.
Masih ada lagi?
Ya sedikit ya.
Jadi karena tadi diklarifikasi terhadap.
Karena kami bukan ahlinya.
Kami juga akan mengklarifikasi.
Kepada penasihat hukum.
Seperti yang kami rekam, ketika
Yang dihadirkan oleh penasihat hukum.
Bahan-bahan yang diperoleh.
Itu semuanya dari.
Itu diperoleh secara resmi.
Kami akan menunjukkan.
Surat balasan dari Kompas TV.
Bahwa tidak pernah ada.
Dari penasihat umum.
Jadi mungkin bisa diajukan sebagai bahan.
Karena ini persidangan.
Yang harus kita hormati semua.
Ada suratnya, mungkin bisa ditunjukkan.
Jadi mungkin bisa.
Diklarifikasi, mungkin seperti itu juga.
Supaya ini tidak.
Bias. Terima kasih majelis.
Izin yang mulia, jadi menambahkan.
Dari rekan saya. Jadi waktu itu pada.
Ahli Rismon Hasiholan Sianipar, penasihat hukum.
Mengatakan bahwa mereka mendapatkan.
Bukti rekaman resmi.
Permintaan resmi dari Kompas TV.
Dari TV One dan dari.
Berita Satu dan dari iNews. Itu semua.
Sudah terekam di persidangan ini dan.
Saudara Risman, ahli tersebut.
Menyatakan bahwa dia mendapatkan juga.
Secara resmi dari penasihat hukum itu. Kami.
Sudah meminta klarifikasi dari.
Empat stasiun TV itu.
Ada dari yang baru membalas.
Kompas TV One dengan.
Berita satu. Semuanya menyatakan bahwa.
Tidak pernah memberikan.
Atau tidak pernah ada permintaan resmi.
Tiga stasiun TV itu atas.
Nama penasehat hukum.
Untuk memberikan penayangan.
Yang saudara Rismon pada hari itu.
Tayangkan. Jadi ini ada.
Keterangan palsu di persidangan.
Ini baru potensi yang mulia dan kami akan.
Terus menelusurinya dan ini kita tidak tahu.
Sejauh mana bisa menyeret siapa pun.
Juga. Jadi ini kami akan tunjukkan sama mulia.
Baik, karena Anda.
Minta klarifikasi, saya akan jawab.
Di keterangan kami waktu.
Sebenarnya bukan keterangan saya.
Jadi sebenarnya harus.
Klarifikasi sebenarnya kepada Rismon.
Saksi yang menjelaskan.
Itu dapat dari.
Kalau saya tidak salah, saya juga.
Langsung mengatakan sini yang kami.
Terima itu dari iNews TV.
Itu benar itu saudara.
Bostam yang pergi malam hari.
Mengenai dari Kompas TV.
Di sini orangnya, Saudara Wawan.
Christian juga masih ingat, ini Christian.
Dari Kompas kita minta.
Tolong Pak Ibu Christian, Christian.
Mana? Ada Wawan di sini?
Kalau mengenai dari.
Enggak kita minta.
Ya, terus satu lagi siapa lagi tuh?
Sama Kompas. Orangnya.
Di sini. Bila perlu yang mulia bisa kita.
Panggil orangnya bersaksi.
Pada sidang ke-21.
Penasihat hukum.
Menyatakan permintaan resmi.
Permintaan resmi. Kami bisa bertanggung jawab.
Kami sudah lihat tayangan itu.
Saudara Dhani.
Ada saudara Danis dari iNews? Yang mulia, yang mulia. Cukup, cukup. Yang mulia. Cukup.
Satu aja mulia.
Saya sudah dikonfirmasi sama iNews.
Di telepon kemarin.
Saya dapat surat dari.
Untuk klarifikasi. Untuk.
Menanyakan permintaan CCTV itu.
Buat suratnya. Ada kan email saya?
Yang ditandatangani oleh Nurul.
Jawab. Kita harus.
Hanya dengan iNews.
Ya sudah, sudah cukup ya.
Cukup, cukup. Baik, makasih. Ya.
Majelis yang menilai.
Masih ada pertanyaan pada terdakwa?
Cukup ya. Masih ada?
Dari penuntut umum? Cukup ya.
Tadi penasihat hukum.
Mengajukan surat keterangan.
Jessica yang di.
Jessica tidak ada catatan kriminal di sana ya?
Kepolisian di mana.
Saksi polisi dari Australia.
Yang mulia, ya bisa saya jelaskan.
Saksi John pada saat dia.
Bersaksi kemarin itu adalah.
Laporan-laporan yang dapat dari.
Stasiun polisi tertentu.
Yang dilaporkan oleh ya Patrick.
Atau yang kecelakaan saya seperti itu.
Tetapi yang kita punya ini.
Itu langsung datang dari.
Kepolisian yang melihat data.
Pengadilan. Apakah itu.
Jadi itu yang lebih sah. Kalau laporan.
Tersebut kan saya berharap.
Majelis bisa menilai kalau.
Seperti saya kehilangan dompet, seperti saya.
Ada pencobaan bunuh diri atau seperti.
Itu atau Christie melaporkan.
Cemas saya tidak pergi ke kantor.
Seperti itu hanya catatan yang mulia.
Itu tidak diresmikan di pengadilan.
Oke, Jessica bersalah, Jessica akan dihukum.
Secara demikian. Makanya.
Saya tanyakan apakah kepolisiannya.
Itu sama. Kepolisiannya.
Sementara John itu kerja.
Sama yang mengeluarkan keterangan.
Itu. Sama, Yang Mulia.
John pada saat memberikan.
Kan juga menyebutkan bahwa.
Februari ya.
empat februari dan tanggal dua puluh enam
Februari, saudara kan di.
Dipanggil untuk menghadiri sidang.
Betul. Bagaimana itu?
Sisi lain saudara dipanggil.
Menghadiri sidang, tapi.
Sisi lain ada catatan yang
Menyangkut saudara punya kriminal.
Sana. Iya, baik, akan saya jelaskan.
Pertentangan keterangan.
Atau informasi itu.
Makanya majelis mengklarifikasi.
Baik, Yang Mulia, jadi yang.
Dua itu, yang satu itu.
Untuk yang pengajuan Patrick supaya.
Tidak kontak dia, tapi itu bukan.
Pengadilan saya bersalah, saya hanya.
Untuk datang, ini mengutip.
Pengacara saya hanya untuk.
Datang menghadap dan dibilangin.
Jessica, kamu tidak boleh begini begini.
Begini, seperti itu yang mulia. Tapi.
Pengadilan ini saya tidak harus datang.
Lagi karena Patrick sudah mencabut.
Yang dia mau tersebut. Jadi kalau saya.
Sekarang ngontek dia itu boleh.
Itu yang nomor satu. Jadi yang.
Kedua itu adalah sidang yang.
Saya menabrak, saya kecelakaan mobil.
Nah, kalau yang itu memang belum.
Selesai, Yang Mulia, kasusnya.
Jadi saya emang harus datang, tapi.
Pengacara saya yang tanda tangan di surat yang tadi.
Diberikan kepada yang mulia, dia sudah memberi.
Pengadilan kalau Jessica harus ada di Indonesia.
Sekarang untuk menghadiri perkara ini.
Akan ditunda sampai saya.
Kembali ke sana seperti itu, Yang Mulia.
Saudara tanggal 5 baru datang.
Di Indonesia ya? 5 Desember, iya. Iya, 5.
Desember atau 5 Januari?
Hari sampai tanggal 6 itu?
Sekitar satu bulan ya? Satu bulan satu hari.
Satu bulan, satu bulan pas. Selama satu bulan.
Itu apakah saudara pernah
Sebelum tanggal 6 Januari.
Apakah saudara pernah datang ke
Untuk melihat restoran Oliver itu?
Tidak pernah ke Grand Indonesia.
Tidak pernah ya.
Kemudian kenapa tadi?
Disebutkan kok memilih.
Saya hanya melihat websitenya saja yang mulia.
Lalu saya memilih itu.
Tidak ada alasan tertentu sebenarnya.
Tapi mungkin pada saat itu saya lebih suka.
Websitenya yang itu daripada yang satunya.
Setelah kopi dihidangkan oleh.
Si Agustri ya.
Kan 1 jam.
Kemudian hampir 1 jam kemudian.

Selama saudara berada di
Depan kopi itu.
Apakah saudara mencium
Bau yang berlainan dengan biasanya?
Tidak, Yang Mulia.
Bau yang bisa saya komentari.
Pelayannya menuangkan.
Cairan dari teko itu aja, tapi itu.
Tapi masih wangi kopi, cuman menurut saya.
Keras gitu, maksudnya seperti itu yang mulia.
Apakah bau kopi pada saat dihidangkan?
Oleh si Agustri.
Dengan bau kopi setelah.
Diminum oleh Mirna dan saudara.
Diminta untuk mencium.
Saya terus terang saya lupa saya ikut mencium yang mulia.
Kemudian pada saat.
Ahli IT Samran.
Dibesarkan ya, masih ingat ya?
Masih ingat ya? Iya, masih yang mulia.
Itu kan ada pemindahan kopi.
Yang berpindah ke kanan.
Seperti ini itu dalam jum yang.
Dilakukan oleh ahli ya. Itu bagaimana?
Tidak ingat saya mindahin gelas yang mulia.
Saya tidak pegang ke gelas itu.
Gelas kopinya saya tidak pindahkan.
Tidak menjalani relasi. Iya.
Terkait yang barusan disampaikan.
Sesuai BAP yang.
Ada aroma yang
Aneh, asam, pahit.
Dan menyengat di.
Kopi itu betul?
Saya saat itu saya mengatakan demikian yang.
Mulia, tetapi sepertinya itu saya dimasukin.
Jangan. Dipengaruhi. Enggak, kami hanya.
Ingin tahu dari saudara.
Sendiri karena tadi waktu.
Menyediakan itu kan.
Nah, tetapi setelah kejadian.
Kan mencium, saudara kan.
Tidak mau mencicip.
Iya, saya tidak mencicil. Alasan saudara waktu itu kami catat.
Tadi karena baru minum.
Ada senyawa atau bagaimana, tetapi.
Sesungguhnya kalau si hanya.
Selaku pemesan mestinya.
Saudara juga harus mencicipi.
Demi keselamatan juga ya.
Namun akhirnya saudara cium di situ.
Bahwa memang baunya.
Menyengat, betul, begitu? Saya tidak.
Pemikiran saya kalau saya.
Mengejamkan mata, saya mengingat ingat lagi.
Pada saat saya di BAP tersebut.
Dipengaruhi, terarahkan oleh banyak orang.
Yang mulia. Jangan kata mungkin.
Iya, saya ingatnya seperti itu.
Saudara cium kan waktu itu?
Saudara kan tidak mau meminum atau.
Dicium begitu ada bau.
Aroma tidak sedap, begitu.
Tetap ingat, tidak ingat benar-benar kalau.
Karena tidak fokus lagi.
Seperti setiap pembicaraan tadi.
Tidak fokus setelah.
Kejadian atau menjelang.
Diminumnya kopi itu.
Saudara sudah tidak perhatikan itu.
Bahasa tidak fokus itu seperti saya tidak.
Perhatikan ya apa yang terjadi terjadi gitu, saya tidak.
Itulah yang perlu kami.
Catat, mengapa saudara jadi tidak.
Fokus apakah ada.
Ada sesuatu niat.
Niat yang tidak baik.
Di tempat itu.
Kalau jawaban saya cuma cuek orangnya.
Nah, cukuplah.
Artinya begini, Bapak kan minta dari itu ya.
Dari Kompas yakin, tapi ternyata Kompas.
Coba jaksa penuntut umum, coba ke sini.
Artinya yang Bapak yang ke sini kan.
Nggak ngasih surat, nggak pakai surat ya.
Beliau itu yang punya otoritas.
Untuk memberikan rekaman.
Belum mendapat surat, bukan tidak ada menyurati. Iya. Iya. Iya. Iya.
Ya sudah, kan sudah. Kan sudah. Kan iNews sama Kompas ya. Ya. Sudah, cukuplah, sudah paham saya yang disampaikan ya. Ya. Udah. Bukan sudah dapat belum? Ini Yang mulia, kebetulan dari Kompas ada di sini orangnya.
Mungkin bisa didengar langsung. Silakan, silakan Christian. Silakan berdiri aja.
Biar langsung aja.
Orang Kompasnya yang bicara gitu loh.
Yang mulia, Kan sudah ada, tadi sudah belum menerima surat. Kan?
Ini kan yang dari instansinya kan.
Kita minta surat, pakai surat.
Cukup, semua tenang ya.
Cukup, sudah jam 12 malam ya. Ya.
Jadi selesai pemeriksaan terdakwa pada malam hari ini.
Oleh karenanya kita lanjutkan sidang pada yang akan datang adalah untuk acara tuntutan ya.
Majelis telah menetapkan skedul agar supaya waktu yang tersedia ini bisa terpenuhi.
Maka tuntutan kita tetapkan.
Hari Rabu tanggal 5 Oktober 2000.
Satu minggu ke depan ya.
Kemudian nanti nota pembelaan pada tanggal 12 Oktober.
Kemudian replik tanggal 17 hari Senin.
Tanggal 20 ya.
Kemudian untuk putusan akan kita tetapkan kemudian ya.
Kemudian diperintahkan kepada penuntut umum maupun penasihat hukum.
Ketika mengajukan tuntutannya agar disertai flash disk.
Demikian juga dari penasihat hukum ketika menyampaikan nota pembelaan dan dupliknya juga agar disertai flash disk atau soft copy.
Agar majelis bisa cepat untuk membaca tulisan-tulisan dari jaksa maupun penasihat hukum dalam komputer ya.
Kita tidak mungkin dengan waktu terbatas.
Terbatas melakukan pengerjaan secara manual.
Sidang hari ini dinyatakan selesai dan ditetapkan kembali sidang yang akan datang nanti hari Rabu tanggal 5 Oktober 2016 dengan acara tuntutan pidana dari penuntut umum.
Diperintahkan kepada penuntut umum menghadirkan terdakwa pada hari tersebut jam 9 pagi.
Sidang dinyatakan ditutup.